Tapi akhirnya saya juga pikir.
Itu duitnya Chan, itu duitnya dari anak anak yang kuliah masih bayar tuh walaupun online.
Nggak kelihatan, ini belakangan dulu deh atau apa gitu.
Mencari ruang rumah sakit mana yang masih bisa menampung.
Pertanyaan kedua nggak setuju.
Kalau kita sudah melakukan duluan, kita akan lakukan seperti itu.
Nah, ini benar-benar cara pengoperasiannya seperti itu.
Nah, berharap, alasannya berharap supaya kelak suatu hari nanti biar anak-anaknya bisa jadi bintang.
Tinggal jawab aja alasannya kenapa.
Ya itu akan kita putuskan kira-kira begitu.
Juga mendorong beberapa dari mereka yang non-Muslim.
Gue lupa bales, dia bilang gitu. Terus dia bilang, besok.
Indobuildco baru menghubungi kami untuk bertemu itu.
Ada salah satu pemain kampus di Bandung.
Termasuk adalah puisinya Chairil Anwar.
Nah, dia biasanya cari yang point guard. Misalkan point guardnya ada dua, terus dia ngeliat, oh ini point guardnya lebih bagus yang dari yang ini.
Ya, setiap tahun selalu ada sih kayak beberapa bintang gitu, kayak contohnya kalau pernah dengar soal Quentin kayak gitu-gitu, tahu nggak?